Ya jadi begini, Pak.
Saya mau minta tolong dengan Pak Hadi.
Dan ini mengenai saudara saya, namanya Dewi.
Permisi, Mbak.
Saya mau tanya, di sini ada lowongan pekerjaan.
Maaf Mbak, di sini belum ada lowongan pekerjaan.
Oh, ini orang yang dimaksud Pak Bobi.
Mbak, mbak, mbak, bentar, Mbak.
Kerjaan itu sangat bagus buat kamu.
Dan kebetulan yang ngejalanin bisnisnya ini teman aku.
Jadi kamu tuh.
Aku bisa cari pekerjaan sendiri.
Dan satu hal lagi.
Gak usah ngajak aku ketemu diem-diem seperti ini.
Aku gak enak nanti Nisa salah paham sama aku.
Wi, tolong kali ini aja kamu terima bantuan dari aku.
Aku peduli sama kamu.
Kalau kamu bisa terima bantuan dari Nisa.
Kenapa dari aku enggak?
Lagian kan kita udah kayak keluarga, Wi.
Dan aku tahu banget kamu saat ini tuh lagi butuh kerjaan.
Aku berterima kasih sekali kamu perhatian sama aku.
Kamu memang sahabat terbaik Mas Bayu.
Tapi aku minta perhatian kamu, kamu berikan aja untuk Nisa dan juga Cherry.
Bukan untuk aku.
Ada hal penting yang pengen aku tanyain sama kamu.
Kamu duduk dulu.
Mungkin yang aku mau tanya ke kamu ini gak pantas.
Tapi aku bukan orang lain kan, Bu?
itu udah rilis gw
Apa benar rumor yang aku dengar?
Waktu Bayu masih hidup, kamu ada laki-laki lain selain Bayu.
mau ngasih dur crisp ini
makanya gue ga maunek
Kamu benar.
Apa yang kamu tanya barusan itu gak pantas.
Gak pantas sama sekali.
Dan itu semua bukan urusan kamu.
Jambu baru selesai makan siang.
Dan duduk di bawah pohon rindang.
Jambu bermimpi menjadi ahli masak.
Setiap hari aku akan membuat makanan lezat.
Teman-teman akan datang membeli makananku.
Kenapa aku gak jadi pakai tangan aku untuk ngasih kamu pelajaran.
Karena anak kita.
Tak lama kemudian pisang datang.
Ia melihat jambu tertidur.
Liatin aku gitu amat.
Cherry satu-satunya yang mama miliki di dunia ini.
Kamu segalanya buat mama, sayang.
Cahaya hidup mama.
Cahaya hidup papa kamu juga.
Papa sangat menyayangi kamu.
Pasti dia bisa gila kalau kehilangan.

selalu jadi percaya terselyat karena bernama
mau cari ruangan pekerjaan
Bukan, saya telepon bukan untuk mesen lagi.
Nanti itu biar Hesti aja yang ngurus.
Ya, jadi begini, Pak.
Saya mau minta tolong dengan Pak Hadi.
Dan ini mengenai saudara saya.
Permisi, Mbak.
Saya mau tanya, di sini ada lowongan pekerjaan.
Di sini belum ada lowongan pekerjaan.
Oh, ini orang yang dimaksud Pak Bobi.
Mbak, mbak, mbak.
Di sini ada lowongan kerja kok.
Kami butuhin kasir.
Mulai kapan saya bisa kerja?
Kalau begitu besok bawa fotokopi ijazah terakhir sama KTP ya.
Terima kasih, Mas Adi.
Pak Hadi. Permisi.
dewi besok mulai bekerja disini
Takut.
Kamu berharap kalau pahlawan kesayangan kamu.
Bagaimana sang mantan istri itu akan membalas.
Membalas kamu dengan meneror mental kamu.
Aku
Aku.

Hah.
Aku

apalagi di tempat sepi yang seperti ini
Aku.
Ya, Ibu ya, semuanya baik-baik saja ya. Saya sudah pasti saya akan bantu.
kamu lihat hari ini bagaimana sang mantan istri itu akan membalas kamu
Ya, biar pasti ya udah.